Kita beralih ke persiapan Natal dan Tahun Baru.
Jalan Tol Pasuruan Probolinggo rencananya 21 Desember hingga 2 Januari 2019.
Akan dibuka secara gratis oleh Presiden Joko Widodo.
Pembukaan ini untuk mengantisipasi kemacetan selama libur panjang Natal dan Tahun Baru.
Untuk kelancaran arus lalu lintas saat libur Natal dan Tahun Baru.
Pemerintah berencana membuka jalur tol Pasuruan Probolinggo secara gratis.
Mulai 21 Desember hingga 2 Januari 2019.
Tol sejauh 31,6 km ini akan menghubungkan Kota Pasuruan dan Kabupaten Probolinggo.
Dengan satu jalur yang dimulai pukul 7 pagi hingga 5 sore.
Namun demikian, jika kepadatan arus lalu lintas berlebih,
Maka pengelola akan membuka dua jalur sekaligus.
Demi kelancaran nantinya, petugas mengimbau agar pengguna jalan.
Tidak menggunakan kecepatan melebihi 40 km per jam.
Melihat sejumlah pengerjaan masih belum maksimal.
Simpang Susun Leces ini mau menuju ke Grati, Pasuruan.
Jadi sepanjang 31,3 kilo saya kira sudah secara fungsional ya.
Itu saya kira sudah bisa dilewati nanti untuk liburan mulai tanggal 21 Desember 2018.
Sampai tanggal 2 Januari 2000.
Saat ini progres pembangunan sudah mencapai 97%.
Pembukaan jalur ini juga akan menunggu uji kelayakan sejumlah pihak.
Demi keselamatan pengguna jalan.